Mungkin hari ini kita bersama beliau sama-sama mendoakan yang terbaik.
Pertama, ini hal yang menarik memang sebenarnya. Pertama yang harus kita pahami, saya mungkin tidak.
Terlepas daripada pimpinan saya, daripada sahabat saya, keluarga besar saya, Abang Muhammad.
Bobby Nasution, kehadiran saya hari ini, niat saya hari ini justru sudah saya sampaikan kepada beliau.
Dan alhamdulillah mungkin hari ini kita bersama beliau sama-sama mendoakan yang terbaik untuk.
Khususnya Kota Binjai. Amin. Yang terbaik.
Bang, ini kan disebutkan bahwa Pak Bobby juga menempatkan beberapa orang di daerah-daerah untuk pilgub juga, Bang.
Wah, itu ditanya kepada Pak Bobby langsung.
Ya, tapi kalau untuk hal yang baik tidak ada yang salah.
Saya rasa untuk hal yang baik, menempatkan orang yang terbaik.
Selama tidak melanggar apa yang menjadi ketentuan, saya rasa.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV,
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.